Meski sudah bukan di zaman kolonial, tetap ada banyak cara untuk menjadi pahlawan.
Salah satunya dengan berjuang menggali potensi daerah untuk kebaikan masyarakat luas.
Seperti perjuangan seorang pemuda dari Desa Kepel, Kecamatan Kare, Kabupaten Madiun, Jawa Timur.
Ia membidani sebuah usaha pertanian umbi-umbian yang kini menjadi komoditas unggulan untuk ekspor ke Tiongkok dan Jepang.
Merajut harap, mengejar cita, membangun desa melalui Porang.
Berbagai cara dan upaya, namun poranglah yang mampu menjawabnya.
Dialah Paidi, pria 39 tahun ini merupakan pembudidaya porang yang sudah beromset besar.
Tak hanya menjadi petani dan pengepul porang.
Ia kini juga menjadi eksportir untuk memenuhi permintaan.

Sebelum berbisnis porang, ia pernah menjadi pengumpul rongsok.
Jadi saya memang pemulung.
Ketika malam tiba, saya mulai belajar internet.
Dan saya berpikir bagaimana desa saya maju.
Dan untuk masyarakat sendiri bisa mengenal porang dan.
saya juga bisa membuat video tentang porang

Namanya mungkin tak begitu akrab di telinga kita.
Tumbuhan yang masuk dalam golongan umbi-umbian ini biasa tumbuh di tengah hutan.
Namun siapa sangka tumbuhan ini punya sejuta manfaat.
Porang kerap dianggap sama dengan jenis ubi lainnya.
Seperti iles-iles atau konjak.
Bentuknya yang bulat seperti buah labu ataupun ubi membuatnya sulit dibedakan.
Porang memang belum banyak dibudidayakan di Indonesia.
Tapi Paidi, sosok muda dari desa Kepol, Kecamatan Kare, Kabupaten Madiun, Jawa Timur.
Punya peran besar dalam mengenalkan tanaman ini.
Bahkan ketika orang-orang belum tahu manfaat tanaman ini, Paidi menjadi bahan tertawaan.
Paidi tak pantang menyerah.
Ia mencoba menjual porang dari rumah ke rumah dalam kemasan kecil.
Kini Paidi berhasil mempekerjakan karyawan untuk mengurus kebun porang miliknya.
Mulai proses penjemuran hingga siap didistribusikan kepada pelanggan.
Sejak berhasil dalam bertani porang di lahan miliknya, Paidi menularkan ilmu yang ia miliki kepada warga desa.
Sejak porang menjadi komoditas utama di desa ini, gabungan kelompok tani milik desa yakni Sarwo Asih menjadi berkembang.
Paidi sebagai perintis bersama Yanto dan warga lainnya terus membangun gapoktan ini untuk mengedukasi petani-petani lainnya agar dapat memaksimalkan potensi porang.
Melalui kelompok tani ini, Paidi juga memperkenalkan revolusi tanam baru.
Yakni dengan menanam porang tanpa naungan atau tanpa penutup.
Dengan sistem ini, hasil panen lebih melimpah dalam kurun waktu yang relatif lebih singkat.
Paidi juga menerima penjualan porang dari para petani, membantu mendistribusikannya dan ikut memastikan harga porang tidak kurang dari Rp10.000 per kilogram.
Para petani porang yang ada di wilayah Jawa seperti Salatiga, Semarang, Kebumen, dan Sukabumi, hingga di luar Jawa seperti di Palembang.

Dan Nusa Tenggara Timur juga menyuplai porang kepada Paidi untuk memenuhi permintaan ekspor ke Tiongkok, Jepang, dan Eropa.
Tak heran, omset dari menjual porang ini telah mencapai angka miliaran rupiah.
Di Desa Kepol sendiri, porang juga diolah menjadi beberapa makanan olahan.
Ibu-ibu PKK memasaknya untuk dimanfaatkan sebagai salah satu bahan pembuatan donat, stik crispy, juga mie.
Hasil olahan ini juga dipasarkan ke masyarakat.
Ya, tak hanya lewat kelompok tani, Paidi juga memanfaatkan teknologi terkini, yaitu membuat vlog dan disebar melalui media sosial.

Kini menjadi sosok yang dicari di media sosial bila berhubungan dengan porang.
Tak hanya mengajak para petani untuk meningkatkan pendapatan mereka lewat bertanam porang, Paidi juga berhasil mengangkat nama desa tempat tinggalnya.
Desa Kepel kini menjadi primadona.
Bersama istrinya, Paidi telah memberdayakan masyarakat hingga menjadi petani yang mandiri melalui porang.
Jadi ayo di mana pun petani.

Jadi seluruh Indonesia bisa ditanami porang.
Jangan khawatir untuk pemasarannya.
Mudah-mudahan petani-petani di Indonesia bisa lebih maju, bisa lebih mendongkrak perekonomian.